Apa, gua mainin dulu dong atau poco-poco kepemimpinan, menurut kami.
Megawati ya soal posisi PDI di pemerintahan yang.
Apa, gua mainin dulu dong atau poco-poco kepemimpinan, menurut kami adalah pernyataan.
Yang normatif, tidak tendensius, dan tidak menyudutkan ya. Bahkan ada kesan potensi.
Adanya kemungkinan bergabungnya PDI Perjuangan dalam satu barisan bersama kami di pemerintahan.
Ya, karena sepanjang 3 hari Rakernas, 3 hari atau 4 hari tersebut tidak ada.
Satupun pernyataan dari Ibu Megawati atau elit PDIP Perjuangan yang menyatakan akan di luar.
Pemerintahan secara tegas ya, dan itu menurut kami adalah sinyal yang baik sekali. Namun demikian.
Kami menghormati ya posisi PDI Perjuangan yang akan mereka tentukan apakah di dalam.
ataukah di luar pemerintahan, sama-sama baik. Dan kami yakin PDI Perjuangan akan mendukung.
Semua kebijakan Prabowo Gibran yang pro rakyat dan tentu akan mengkritisi semua kebijakan yang
Dianggap tidak berpihak kepada rakyat, dan itu penting bagi kami. Jadi kami tidak sama.
Sekali tersinggung, tersudut, tersindir dengan pernyataan Ibu Megawati tersebut soal poco-poco.
Kepemimpinan atau soal apa pun ya, itu adalah pernyataan yang sangat normatif dan standar.
Saya Priska Clarissa. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.